Bersama kami Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Andi Arief mengungkapkan.
Soal adanya ancaman fisik terhadapnya.
Akibat kasus dugaan mahar 500 miliar rupiah.
Dari Sandiaga Uno ke PKS dan PAN.
Seperti diberitakan oleh cnnindonesia.com.
Andi Arief menyebutkan bahwa salah satu ketua DPD partai politik di Jakarta.
Telah mengorder etnis tertentu untuk mengintimidasi dirinya.
Andi Arief mengaku khawatir dengan ancaman fisik yang membayanginya.
Wakil Sekjen Partai Demokrat ini berencana.
Mengirim utusan untuk mengklarifikasi langsung kepada ketua DPD partai politik itu.
Dan jika dirasa diperlukan, ia juga akan meminta perlindungan kepada kepolisian.
Jadi kira-kira siapa yang mengancam politikus Demokrat Andi Arief ini?
Kita akan langsung tanya kepada rekannya.
Kepala Divisi Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat.
Bang Ferdinand Hutahian. Selamat malam, Bang Ferdinand.
Iya, selamat malam. Selamat malam.
Bang Ferdinand, ini yang mau kita tanya ini.
Apakah betul ada ancaman itu dan siapa yang mengancam Andi Arief ini, Bang Ferdinand?
Ya, jadi begini ya, sampai sore tadi kami memang belum mendapat laporan secara resmi.
Dari sahabat kami Andi Arief.
Karena memang kebetulan beliau sedang berada di Lampung ya.
Menemani ayahanda beliau yang memang saat ini kurang sehat.
Tetapi informasi secara non formal telah kami terima dari beliau.
Bahwa memang ada ancaman ya.
Ancaman yang diterima oleh sahabat kami Andi Arief.
Ancaman secara fisik karena memang atas aktivitas beliau.
Yang memang mengungkap adanya dugaan mahar politik kemarin.
Tapi sampai sekarang secara resmi kami belum menerima laporan.
Dari sahabat kami Andi Arief.
Maka kami masih menindaklanjutinya dengan cara yang kami yakini.
Tidak mengganggu hubungan dengan semua pihak.
Di dalam koalisi ini. Apakah karena ancaman itu Bang Andi Arief sekarang tidak
Datang ke Bawaslu untuk diminta keterangan dan juga ada di Lampung, tidak ada di Jakarta gitu, Bang.
Secara prinsip memang alasan terutama Andi Arief belum bisa menghadiri undangan klarifikasi dari Bawaslu karena memang beliau sedang mendampingi ayahanda beliau di Lampung ya, yang memang sedang dirawat di rumah sakit, sedang kurang sehat. Nah, itu alasan yang pertama. Alasan kedua memang terkait dengan ada ancaman itu tidak terlalu menghambat langkah Andi Arief untuk mengungkap semua apa yang ada.
Tetapi tentu kehati-hatian harus dijaga juga. Kami juga tidak ingin ya.
Bahwa sahabat kami Andi Arief kemudian harus mengalami sesuatu di lapangan.
Dan tentu kami akan membela Andi Arief.
Apabila memang ada ancaman-ancaman secara fisik dan non fisik kepada Andi Arief.
Ancaman ini karena pernyataan Andi Arief tentang mahar itu.
Atau ada faktor lain, Bang Ferdinand?
Informasi non formal yang kami terima dari Andi Arief memang.
Terkait dengan penyampaian informasi dari Andi Arief terkait isu mahar yang kemarin ya.
Sehingga mungkin ada pihak-pihak yang merasa tersinggung dan terganggu.
Sehingga merasa perlu untuk menyuruh Andi Arief diam.
Nah, cuman caranya mungkin menyuruh diam salah dengan menggunakan ancaman emosional.
Mungkin ancaman fisik karena mungkin juga emosi ya.
Kita akan pantau terus lah.
Berarti pihak yang merasa terganggu itu antara PAN atau PKS atau Partai Gerindra gitu, Bang?
Seperti yang diungkapkan oleh Bang Andi, seberapa betul itu, Bang?
Kami tidak ingin menyebut partainya ya, biarlah kami dulu menelusurinya secara perlahan ya.
Tapi kami juga meyakini sahabat sahabat kami di partai lain di koalisi ini.
Tentu secara kelembagaan tidak akan melakukan hal hal di luar kepatutan ya.
Kami meyakini betul itu.
Mungkin saja memang ini tindakan tindakan di luar garis partai yang dilakukan oleh oknum ya.

Melakukan klarifikasi siapa orangnya dan.
Tujuannya apa, apakah serius atau tidak, ya kami akan menindaklanjutinya dengan cara yang kami anggap supaya bagaimana koalisi ini juga.
Meskipun Anda tidak ingin mengungkap siapa orangnya atau oknumnya.
Tapi Anda tahu ya Bang, itu betul. Memang itu adalah ketua DPD partai politik dari koalisi Anda.
Atau dari koalisi seberang?
Informasi yang disampaikan oleh Andi Arief.
Kami belum bisa buka ya.
Tapi intinya memang bahwa beliau menerima ancaman ya.
Menerima ancaman mungkin karena emosi.
Maka kami sekarang melakukan pendekatan intensif ya.
Kepada pihak-pihak yang merasa terganggu.
Supaya tidak melakukan hal-hal di luar kepatutan ya.
Ancaman fisiknya itu, oke, Bang Ferdinand, ancaman fisik itu seperti apa sih?
Mungkin kita belum bisa banyak yang membayangkan ancaman fisik seperti apa gitu.
Ancaman fisik itu seperti ya ingin mencelakai lah.
Secara fisik ya ada ungkapan-ungkapan yang kita anggap sebagai teror ya.
Teror fisik ya istilahnya.
Kira-kira kan itu arahnya kan menuju ancaman fisik ya.
Kita menunggu.
Apakah selama ini Bang Andi Arief sendiri sudah menerima ancaman ancaman itu, Bang?
Sebelum dia mengungkapkan kepada publik sudah ada ancaman ancaman kecil gitu.
Selama ini.
Kalau ancaman ini baru muncul belakangan ini ya.
Baru muncul belakangan ini.
Dari waktu awalnya Andi Arief mencuit tentang.
Isu hari ini ancaman itu belum ada.
Tetapi memang muncul belakangan ini ketika prosesnya kemudian bergulir di Bawaslu atas laporan dari pihak-pihak lain.
Jadi mungkin ada yang makin merasa terganggu atau bagaimana.
Sehingga di luar batas kewajaran.
Sehingga mengeluarkan ancaman kepada Andi Arief.
Tapi yang pasti kami dari Partai Demokrat.
Akan memberikan perlindungan ya.
Kepada sahabat kami Sandiaga.
Arief apabila memang ada pihak-pihak yang ingin mengganggu dia secara fisik.
PHK secara fisik.
Hal-hal yang tidak berkenan bagi kawan-kawan di mana pun.
Silakan ambil langkah hukum.
Sehingga tidak kita ini bermain di ranah yang tidak baik.
Sebenarnya gimana sih kondisi koalisi sendiri menanggapi kasus ini?
Menanggapi pernyataan ini.
Apakah PAN, PKS, dan Gerindra yang kemudian secara terbuka diungkapkan oleh Bang Andi itu
Masih ya bahasa anak muda zaman now-nya.
Masih agak bete gitu Bang Ferdinand.
Ya, jadi memang kami.
Kami mengerti juga ya.
Memahami juga sikap kawan-kawan koalisi yang lain.
Memang, tapi kalau secara kelembagaan.
Koalisi ini tidak terganggu ya.
Antara partai tidak terganggu.
Pejabat-pejabat partai hubungannya tetap baik.
Memang dari kawan-kawan kami seperti PAN, PKS,
Ada bahkan yang mengeluarkan.
Ya nanti Andi Arief dan kawan-kawannya itu tidak boleh masuk di tim pemenangan.
Ada juga omongan seperti itu.
Dan itu kami maklumi, kami hormati sikap-sikap itu ke depan.
Tapi yang jelas secara kelembagaan koalisi ini tidak terganggu.
Ini kan kasus ini sudah sampai Bawaslu diproses gitu ya.
Apakah Partai Demokrat sendiri berkeinginan untuk menyelesaikan kasus ini lewat jalur hukum?
Atau lewat jalur Bawaslu sendiri?
Yang jelas kan ini laporan masuk ke Bawaslu oleh pihak lain.
Ya, tentu Bawaslu akan menindaklanjutinya.
Biar nanti proses berjalan di Bawaslu ya.
Karena ini tidak bisa kita halangi.
Tetapi Partai Demokrat sendiri akan memberikan bantuan hukum kepada Andi Arief apabila.
Yang bersangkutan meminta secara resmi.
Ya, itu pasti akan kita bantu.
Tetapi apabila yang bersangkutan merasa tidak membutuhkan bantuan hukum dari partai,
Ya, partai tentu tidak akan memberikan.
Jadi sekarang tergantung sahabat kami.
Andi Arief kalau memang beliau merasa butuh bantuan hukum dari partai.
Ya tentu kita akan bantu.
Karena beliau posisinya Wasekjen saat ini.
Meskipun cuitan tersebut ya kami juga tidak bisa benarkan.
Tetapi kami memaklumi betul kenapa Andi Arief melakukan hal hal itu. Baik.
Karena ya kecewa betul dia.
Baik, terima kasih Bang Ferdinand atas klarifikasi dan informasi kepada CNN Indonesia itu tadi.
Politikus Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean yang menanggapi ancaman fisik kepada Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Terkait dengan cuitan mahar politik 500 miliar.
Kita beralih ke informasi selanjutnya.